Kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.029 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 400.483 orang.
Sementara itu hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat diumumkan tambahan 3.545 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 325.793 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 100 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 13.612 jiwa.